Sekolah kamu itu silakan.
Tapi kamu jangan balik lagi ke kafe ini ya.
Karena kalau kamu balik ke sini.
Kamu udah dipecat.
Kok malah senyum-senyum sih?
Kamu senyum kayak gitu.
Enggak. Enggak ada yang lucu.
Apa yang terjadi di antara kita itu.
Adalah takdir Tuhan.
Iya, takdir Tuhan.
Kita bisa ketemu lagi kan?
Ini kita ketemu lagi.
Aku bisa nganterin kamu ke sekolah.
Kayak kita dulu.
Ya tapi maksud gue bukan itu.
Ya ampun, Tante.
Aduh, Bikin lemon tea buatan tante.
Tante, ya ampun.
Ibu ngapain sih buat tete kayak gini?
Dia kan tamu biasa aja.
Gak ada spesial spesialnya.
Jadi kita harus semangatin dia dong.
Ya, silakan, silakan.
Buset, haus banget nih kayaknya.
Gak minum seharian ya?
Buset, kasian banget gue.
Ini lemon tea terenak sedunia, Tante.
Juga mau.
Tuh El juga mukanya udah capek kayaknya mau.
Terima kasih banyak lemon tea-nya.
Maafin ya sama sikap El.
Gak apa-apa, Tante, aku kan bukan orang yang baru kenal sama Michelle.
Gak usah basa-basi.
Besok nggak usah jemput-jemput ya.
Ya baru mau nawarin.
Kok bisa tahu sih?
Enggak, gue tau bentukan lu dari dulu.
Pokoknya sampai lu jemput.
Ya lo tau lah bakal kayak gimana ya.
Jadi gue masuk.
Permisi, hati-hati di jalan.
Nona Riva itu tidak perlu untuk galau-galau.
Nona Riva ini. Iya, Pak. Lagian kan.
Emang bener-bener Madam Pretty mecat lo.
Gue juga jadi gak seneng sih lo kerja di sini.
Setelah gue tahu kalau Madam Pretty itu tantenya Aldino.
Farel, ale ini lagi kebakar cemburu sama Aldino kah?
Gue tuh bukan cemburu, asli.
Tapi gue gak mau aja kalau ntar sampai-sampai.
Tau gak sih? Farel tuh gak akan cemburu sama gue.
Karena dia kan bucin sama gue.
Apaan sih rese?
Kalau itu beneran sakit.
Ya ampun mama e.
Beta menyesal sekali ada di sini eh.
Kamu orang berdua ini tuh tidak ada anggap.
Beta di sini ka?
Lebih baik beta pergi dari sini saja.
Apa sih Nadif, masa gitu doang ngambek?
Eh, sudah, sudah. Kamu orang jangan pedulikan beta.
lebih baik kita pergi dari sini saja
Tarik beta ini, jangan eh.
Jangan, lepaskan saja.
Lepaskan sudah, nona.
Lampu sudah mati toh?
Siap-siap dulu, Gi. Beres-beres dulu.
Gue ke dalam dulu ya.
Jangan pedulikan beta lagi, lepas.
Udah Div, ah sini sini sini sini.
Ih, kenapa ale yang pegang beta?
Beta itu mengharapkan Nona Riva yang cubit beta, bukan ale.
Aduh, aduh, aduh.
Aduh apa? Aduh mamae lagi.
Kita kan sudah bersaing secara sehat, Nadif.
Ini harus diulang lagi. Masalah.
Harusnya lo udah ngerti dong.
nggak boleh cubit cubit walaupun itu persahabatan
alhamdulillah lo sama dengan aku
yo kamu kelak
Yang banyak dong.
Kok 60 sih?
Kerupuk kulit. Terus?
30 dong.
tersimpan sudah gigi bang
Aduh, ciri-ciri orang yang lupa sama kulitnya.
Lu jangan lupain jasa gue lah.
Kan karena gue juga.
Jadi ya bagi dua dong, 30.
Biar sama-sama enak nih.
Biar sama-sama adil.

Ternyata duit ini bukan hasil kerja keras gue, botol kecap.
Gue bisa dapet duit ini karena ada campur tangan dari Aldino.
Apa gue balikin aja duitnya ya?
Tapi udah banyak kepake.
Coba aja di sini.